Tertangkap saat razia geng motor dan hendak melarikan diri.
Seorang pemuda di Sukabumi, Jawa Barat menangis terseduh-seduh digiring oleh polisi karena takut.
Pemuda berinisial RD itu mengaku kaget saat melihat razia kepolisian di jalur Lingkar Selatan Kota Sukabumi.
Ia langsung meninggalkan motor dan ambil langkah seribu saat dihampiri petugas.
Setelah dilakukan pemeriksaan secara intensif, pemuda ini pun langsung dilepaskan oleh kepolisian dan hanya mendapatkan sanksi tilang.
Karena menggunakan motor dan tak memakai helm.
Razia yang dilakukan kepolisian pada Kamis siang di jalur Lingkar Selatan ini merupakan antisipasi kepolisian Resor Sukabumi Kota.
Akan maraknya aksi-aksi berandalan bermotor atau geng motor.
Kita melakukan kegiatan razia dalam rangka antisipasi aksi-aksi berandalan motor.
Aksi-aksi ini sangat meresahkan sehingga kami meningkatkan aktivitas kegiatan patroli kita.
Kemudian melakukan razia-razia di beberapa tempat.
Dari 4 titik razia yang dilakukan oleh kepolisian.
Sedikitnya 51 unit kendaraan bermotor mendapatkan sanksi penilangan.
Oleh kepolisian dan 8 unit kendaraan bermotor diamankan karena tak memiliki surat kendaraan.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.